Pemerintah mulai mematangkan rencana pemindahan ibu kota negara.
Beberapa kota sudah dilirik oleh pemerintah untuk menggantikan peran Jakarta sebagai pusat pemerintahan.
Disebut-sebut butuh anggaran hingga 466 triliun rupiah untuk menuntaskan proses pemindahan selama paling tidak 10 tahun.
Meskipun berbagai kalangan ekonomi menilai pemindahan ibu kota akan memberatkan anggaran pusat dan daerah.
Serta berpotensi mendongkrak utang luar negeri.
Apakah kemudian pemindahan ibu kota ini menjadi satu-satunya obat bagi Jakarta yang kian penyakitan?
Atau ada lagi urgensi pemindahan ibu kota negara?
Kami akan membahasnya dalam Newsroom Talks.
Dan untuk membahas persoalan urgensi pemindahan ibu kota negara ini telah bergabung bersama kami.
Deputi Bidang Komunikasi Politik Kepala Staf Kepresidenan, Bapak Eko Sulistyo.
Selamat sore, Pak Eko.
Dan nanti juga kami akan terhubung dengan pengamat tata kota Yayat Supriyatna.
Melalui sambungan telepon kita ke Pak Eko terlebih dahulu.
Ini dikatakan Jakarta banyak penyakitnya mulai dari banjir, macet.
Hingga kualitas air yang menurun begitu, Pak Eko.
Kemudian apakah ini menjadi tanda lewat rapat terbatas kemarin?
Presiden Jokowi bilang akan memindahkan ibu kota negara.
Apakah ini menjadi tanda bahwa sebetulnya pemerintah sudah give up?
Sudah menyerah dengan segala persoalan yang ada di Jakarta.
Ya, itu salah satu faktor ya dalam kajian yang disampaikan Bappenas kepada Presiden.
Nah, tapi secara umum adalah bahwa.
Dalam konteks fungsi ibu kota itu kan tidak hanya apa.
Jadi fungsi ibu kota itu mereka kan untuk melayani penyelenggaraan pemerintahan ya.
Tapi juga dibarengi pula dengan lingkungan sosial yang selalu berkembang.
Ya, lingkungan sosial, ekonomi dan sebagainya, ya, termasuk infrastruktur dan sebagainya.
Nah, daya tampung inilah yang kemudian di.
Dinilai memang sudah tidak memungkinkan Jakarta untuk menjadi ideal sebagai ibu kota.
Kira-kira itulah secara umum.
Nah, tentu dengan dasar-dasar penelitian yang ada ya.
Oke, kemudian ini sebetulnya sejarah pemindahan ibu kota sudah ada.
Sudah ada omongannya sejak masa Presiden Soekarno, Soeharto.
Jadi tidak pada hari ini aja.
Lalu wacananya juga sudah bergulir sejak tahun 2017, kemudian.
Dimulai juga kajiannya sejak tahun ini mungkin.
Lalu kenapa tahun 2019 ini dirasa-rasa sudah menjadi waktu atau momentum yang tepat begitu?
Untuk memulai kajian yang lebih mendalam tentang pemindahan ibu kota.
Pertama, dasar kajiannya sudah ada ya dari Bappenas.
Dan itu yang kemarin disampaikan dalam ratas itu.
Dan diputuskan oleh presiden.
Tapi ini kan baru sebatas dari.
Apa istilahnya eksekutif ya.
Karena keputusan atas kedudukan sebuah ibu kota itu.
Akan ditetapkan dalam sebuah keputusan politik ya dalam undang undang.
Nah, sehingga memerlukan satu navigasi politik terhadap parlemen.
Untuk bisa memberikan persetujuan.
Dan itu kan disampaikan oleh presiden sendiri.
Bahwa nantinya juga ini akan dikomunikasikan dengan parlemen.
Nah, soal waktu dan tepat memang pada tahun ini 2019 ini.
Nah, saya kira memang banyak tinjauan ya.
Tadi saya sampaikan bahwa dasar kebijakannya sudah dibuat.
Dan selesai pada tahun ini.
Tapi tahun ini saya kira kalau dilihat dari aspek politik.
Merupakan momentum yang tepat.
Kemudian ada beberapa wilayah yang kemudian memiliki skor tertinggi.
Sebagai calon ibu kota baru bagi.

Palangkaraya, Mamuju, begitu di Kalimantan juga Sulawesi.
Landasan apa saja kemudian yang membuat kota kota ini dianggap paling pas, paling sesuai?
Dan apakah nantinya tidak akan menimbulkan gejolak baru di wilayah-wilayah tersebut?
Dengan adanya pemindahan ini.
Ya, jadi yang disampaikan oleh presiden itu belum menunjuk soal lokasi ya.
Lokasi dalam pengertian misalnya kotanya di sini dan sebagainya.
Tapi masih menunjuk adalah wilayah.
Wilayah dengan tingkat ideal.
Ideal itu dari aspek jarak.
Itu mencerminkan itu ada di tengah sentrum.
Supaya kemudian memberikan akses yang sama kepada kota kota atau daerah daerah lain ya.
Untuk menuju ke pusat pemerintahan.
Nah, kemudian juga dari aspek ideal soal risiko bencana.
Kemudian wilayah pendukung.
Nah, itu ada semua kajiannya dalam yang disampaikan Bappenas kepada presiden.
Dengan saat ini Pulau Jawa yang penduduknya semakin padat.
Apakah kemudian mitigasi yang dilakukan oleh tim kepresiden?
Dan kemudian oleh pemerintah sendiri.
Ini menunjukkan bahwa ini sudah overload.
Ini akan menimbulkan potensi bencana atau geososial yang lebih parah lagi.
Jika ibu kota tetap dipertahankan di Pulau Jawa atau bagaimana?
Kalau melihat data-data memang demikian ya.
Ambil satu contoh aja soal penurunan permukaan tanah. Ya.
Dari data yang ada itu.
Setiap tahun terjadi penurunan 7,5 cm.
Dan kemudian juga dengan perubahan iklim.
Kenaikan air laut itu juga setiap tahunnya hampir 5 sampai.
6 cm. Kualitas air juga.
Kualitas air juga berkurang.
Dan kepadatan juga makin padat ya.
Indonesia sudah dikenal sebagai negara yang kepadatannya nomor 4.
Setelah Manila, New Delhi.
Sementara kita juga masuk sebagai negara dengan tingkat kemacetan tertinggi di dunia. Begitu.
Tapi apakah kemudian.
Bagaimana prosesnya untuk memindahkan ibu kota ini selama
Tadi dikatakan sempat 10 tahun.
Apa yang kemudian akan diprioritaskan untuk pertama kali dipindahkan?
Kemudian bagaimana nantinya juga untuk menjaga.
Kestabilan bisnis yang sudah terbentuk di dalam ibu kota Jakarta saat ini.
Jadi yang dipindahkan ini sebenarnya kan pusat pemerintahan ya.
Artinya Jakarta sebagai pusat perdagangan, bisnis, jasa.
Itu tentu akan masih tinggal di Jakarta ini.
Jadi yang disebutkan dengan pusat pemerintahan di situ pasti.
Ada lembaga eksekutif, yudikatif, legislatif.
Kemudian juga keamanan, kepolisian dan sebagainya ya.
Termasuk kemudian macam-macam pusat kebudayaan karena ada kedutaan dan sebagainya.
Jadi ini fungsi pemerintahnya aja yang di.
Jadi nanti saya akan juga membahas.
Sebetulnya lembaga lembaga negara mana saja yang akan diboyong kemudian ke ibu kota baru.
Dan juga mana saja yang akan tetap stay di Jakarta.
Tapi kita sebelumnya akan menyimak informasi berikut.
Terlebih dahulu masih terkait dengan kegiatan kepresidenan.
Ada Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang tiba di kompleks Istana Kepresidenan Jakarta.
AHY datang ke istana untuk menemui Presiden Joko Widodo.
Agus Harimurti Yudhoyono tiba di Istana Kepresidenan Jakarta pada Kamis sore.
AHY datang sendiri tanpa ditemani elit Partai Demokrat.
Saat ditanyakan, Komandan Kogasma ini mengaku datang ke istana.
Untuk memenuhi undangan dari Presiden Joko Widodo.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyampaikan.
Tidak menutup kemungkinan pertemuan kedua tokoh itu akan membahas mengenai situasi politik terkini.
Termasuk isu mengenai merapatnya Partai Demokrat ke kubu Jokowi. Ya, saya pikir hal yang biasa.
Pemerintahan yang efektif itu akan sebanyak mungkin ya teman.
Sebanyak mungkin teman, sebanyak mungkin apa itu koalisi yang semakin kuat. Gitu.
Politik sangat dinamis ya. Itu 5 menit terakhir gitu ya, keputusan apa, berubah sangat cepat.
Pemerintah tuh menyambut baik nggak sih, Pak? Ada dua parpol yang kelihatannya akan merapat gitu, Pak. Iya, pasti menyambut baik, tapi juga ada.
Pertimbangan yang lain adalah.
Bagaimana dengan grup yang berjuang.
Dan seterusnya. Tapi sekali lagi bahwa.
Jalan yang terbaik.
Bagaimana membangun sebuah koalisi yang
Semua pihak menerima.
Pemerintahan menjadi sangat efektif.
Baik, kita lanjutkan perbincangan kita terkait.
Dengan urgensi pemindahan ibu kota bersama.
Bapak Eko Sulistyo. Pak, tadi.
Kalau melihat pertemuan.
Politik antara dua tokoh.
Presiden Jokowi. Sepertinya saya juga ingin mengaitkan.
Bagaimana nanti situasi geopolitik?
Juga geososial yang.
Kemudian akan timbul dengan pemindahan ibu kota.
Dari Jakarta kemudian ke kota baru yang akan.
Dipilih oleh pemerintah?
Ya, menurut saya.
Yang dari aspek politik.
Urgent untuk dilakukan ya.
Untuk dilakukan seperti yang disampaikan oleh presiden.
Masalah kebijakan ini pada.
Parlemen, pada anggota anggota.
Partai politik. Ya bisa aja.
Kemudian tadi agenda tadi juga.
Sedikit menyinggung pasti soal.
Karena apa? Soal pembinaan ini juga.
Menjadi hot issue ya.
Membahas soal pemindahan ini bisa saja ya.
Pertemuan tadi juga kita masih belum mengetahui.
Tentang apa begitu Pak. Tapi kalau Anda
Wacana pemindahan ibu kota negara ini.
Tadi kita sempat menyinggung soal sebetulnya.
Ini kan memindahkan pusat pemerintahan.
Dipisahkan dengan pusat ekonomi dan bisnis.
Apakah akan serta-merta seluruh
Lembaga negara, kemudian seluruh.
Aparatur sipil negara atau ASN ini akan.
Dipindahkan ke kota baru atau nanti akan ada.
Tetap yang stay di Jakarta.
Ya, kita mulai dari skemanya ya.
Memang Bappenas.
Juga memberikan skema.
Yang pertama adalah.
Seluruh ASN bisa dipindahkan.
Tentu dengan ketentuan.
Di sana estimasinya sekitar.
Kalau misalnya ASN.
Pasti juga akan memiliki keluarga kan.
Juta setengah orang.
Apa 1,5 juta penduduk.
Akan pindah ke sana.
Dan itu memerlukan.
Yang disebut.
Nah, skema keuangan ini juga.
Disampaikan oleh Bappenas juga.
Misalnya pekerjaan-pekerjaan.
Yang dibiayai APBN.
Parlemen dan sebagainya.
Tapi skema kedua juga melibatkan.
Misalnya BUMN untuk infrastruktur.
Dan fasilitas sosial pendukung.
Termasuk peran swasta. Jadi.
Pemukiman, kemudian wilayah-wilayah.
Bisnis dan sebagainya.
Bisa dilakukan oleh pihak swasta.
Baik, Pak Eko, mungkin pertanyaan terakhir.
Dari skala 1 sampai 10 misalnya.
Urgensi pemindahan ibu kota.
Yang ingin dilakukan oleh pemerintah itu skornya berapa, Pak?
Di angka berapa nih optimismenya?
Ini kan harus dilihat misalnya juga.
Dari ruang tadi ya.
Ruang fiskal, anggaran.
Kemudian kesiapan daerah.
Kalau menurut saya kesiapan daerah.
Beberapa gubernur malah justru.
Semacam melakukan semacam beauty contest ya.
Bahwa daerah saya sudah punya begini, daerah saya begini.
Karena ini memang.
Akan memiliki dampak.
Ekonomi daerah ya, salah satunya.
Nah, kemudian yang paling pokok adalah juga menurut saya.
Bahwa karena itu akan menjadi keputusan politik.
Itu harus dikomunikasikan.
Konstelasi politik yang sekarang, apalagi kemudian misalnya dengan.
Dengan hasil sementara pemilu ini.
Saya memiliki optimis yang besar.
lima puluh lima puluh atau lebih dari lima puluh
Sangat optimis, lebih dari
Baik, kalau begitu Pak.
Dan ini pasti akan yang akan lebih efektif lagi.
Karena skemanya sudah sangat jelas ya.
Bagaimana level teknis nanti.
Presiden akan membentuk badan otorita.
Yang akan menentukan level pada teknisnya.
Saya punya keyakinan bahwa presiden akan menafigasikan.
Ini dibantu oleh tentu dengan.
Artinya akan memimpin ini untuk.
Karena ini kebijakan penting dan strategis.
Ini masyarakat sudah banyak mungkin mendapatkan informasi.
Terkait dengan kajian teoritis.
Kemudian ini juga kita pastinya masih menunggu.
Bagaimana kajian teknikal yang benar-benar akan.
Dilakukan oleh pemerintah dengan Satgas yang pasti.
Nanti akan dibentuk dengan adanya Badan otoritas ya.
Badan otoritas pasti ya. Kalau begitu.
Pak Eko, untuk sementara terima kasih telah bergabung.
Bersama kami Bapak Eko Sulistyo.
Deputi Bidang Komunikasi Politik.
Kepala Staf Kepresidenan. Kami menanti bagaimana selanjutnya.
Langkah pemerintah untuk mewujudkan pemindahan.
Ibu kota ini dari Jakarta.
Ke pulau ataupun kota-kota.
Yang sampai saat ini juga masih jadi tanda tanya.
Bagi kita semua. Terima kasih Pak Eko, selamat sore.